Informasi berikutnya, menjelang Asian Games Agustus 2018 mendatang, pembangunan Light Rapid Transit atau LRT semakin dikebut.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berharap LRT dapat beroperasi sebelum Asian Games berlangsung.
LRT juga diharapkan dapat menjadi solusi kemacetan di ibu kota Jakarta.
Konstruksi jalur LRT telah dinyatakan rampung dan seluruhnya telah tersambung.
Pembangunan stasiun kini memasuki proses pemasangan atap.
Proses lain yang saat ini masih dilakukan adalah pemasangan alat signaling, telekomunikasi, dan pemasangan rel.
Hingga saat ini proses pemasangan rel masih terus dilakukan dan menurut data Jakpro hingga 18 April 2018 panjang rel yang telah terpasang mencapai 5.000 meter.
Dari total 12.000 meter.
Dengan progres yang ada hingga saat ini, Jakpro optimis bahwa LRT Velodrome Kelapa Gading ini dapat rampung pada bulan Juli mendatang.
Dan bahkan pada bulan Agustus.
LRT ini bahkan sudah dapat dioperasikan untuk dapat memeriahkan pesta olahraga terbesar di Asia, Asian Games 2018.
Selain itu, pembangunan depot juga hampir rampung.
Bangunan ini nantinya memiliki stasiun, bengkel, dan garasi.
Ada 6 stasiun untuk fase pertama.
Setiap stasiun akan dilengkapi eskalator, tangga, dan elevator di kedua sisi.
Sayang, bagian bawah stasiun belum direncanakan untuk dilengkapi dengan laybay.
bagi lrt veldrom perjalanan ke dalam itu akan dilengkapi dengan berat
Memudahkan penumpang melanjutkan perjalanan dengan moda transportasi lain.
Tanpa mengganggu arus lalu lintas.
Stasiun Velodrome karena itu dekat dengan simpang Jalan Pemuda.
Dan juga di situ ada koneksi dengan busway.
Jadi pas di belokan itu kalau misalnya penumpang nunggu membeludak sampai menghalangi ke jalan.
Nah, itu juga kami khawatirkan bisa berdampak.
Ke kemacetan di titik lainnya. Saat ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan Jakpro masih membahas
Upaya penataan jalan di sekitar stasiun, serta integrasi LRT dengan bus Transjakarta. Salah satu
Rencana integrasi adalah membuat jalur pedestrian beratap dari stasiun LRT ke halte BRT. Mumtazah.
Catra Diningrat, Jakarta.